Bisa mengeluarkan makanan banyak sekali. Kita tidak mungkin kelaparan. Benar, Kang. Kantong ajaib itu terus-menerus mengeluarkan makan.
Raden sendiri untuk menghadapi tugas yang sangat berat ini.
Oleh karena itu Raden harus ada yang mendampingi.
Dan kakeklah yang akan pergi mendampingi dan menjaga Raden di sana. Alhamdulillah.
Alamin. Benarkah Kakek Guru?
Mari kita berdoa.
Sebagai doanya Nabi Daud ketika menghadapi Jalut, Raden.
Tidak ada urat yang terkilir.
Namun kenapa merasa kesakitan?
Aku hanya ingin Kanda jadi milikku seorang.
Ada yang tidak beres.
Aku harus memeriksanya.
Kanda Prabu bisa begitu dekat dan mesra pada Yunda Subanglarang.
Kenapa aku merasa Kanda Prabu begitu jauh?
Tubuhnya memang ada bersamaku.
Hatinya ada di tempat lain.
Dengan keris permata dua ini.
Aku akan bertambah sakti.
masih ada beres
Ada apa, Kakanda?
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
Kenapa alam tiba-tiba berubah dengan cepat, Ayahanda?
Ieu 20.
Aduh, Ratu, ieu teh mau kiamat kalinya.
Ampun.
Ini teh bukan kejadian seperti biasa ya.
Kalau gitu kita masuk aja ayo, Ki.
Nanti kena sampai kelihatannya kita gosong, tutung, Ki.
Ibu, aku lapar, Bu.
Rumah kita hancur, Kang.
Kita nggak punya tempat untuk berteduh lagi.
Sawah-sawah kita semua hancur.
Bukan cuma sawah, Kang.
Lumbung padi kita juga ikut hanyut.
Kalau terus begini, bisa-bisa kelaparan, Kang.
Rumah-rumah sudah pada rubuh.
Jadi tidak bisa merampok ini.
Kalau begini terus, kita bisa kelaparan, Ki.
Kalau ada Raden Walangsungsang di sini.
Kita tidak akan mati kelaparan, Bu.
Dia kan punya kantong ajaib.
Yang bisa mengeluarkan makanan banyak sekali.
Kita tidak mungkin kelaparan.
Kantong ajaib itu terus menerus.
Nggak ada habisnya.
Apa yang mereka maksud adalah.
Aku pernah mendengarnya.
Yang memiliki kantong ajaib itu.
dia akan mencari
Kita cari Raden Walang Sungsang. Baik.
Endong Kasang ini. Iya, lebih.
seperti apa menurutmu
Baik, baik. Kalau begitu aku terpaksa mengambilnya secara paksa. Serang dia!
Sudah. Tinggalkan mereka.
Astagfirullahaladzim. Raden, cepat kejar Endo Kasang itu. Tidak perlu ini, Mas.
Keselamatanmu lebih penting daripada Enoka.
Sebenarnya apa yang sedang terjadi dengan Pajajaran?
Kenapa banyak sekali masalah yang datang?
Masalah satu belum selesai.
Namun masalah lain sudah datang.
Dan membuat para rakyat menderita.
Kita harus bersabar.
Kejadian ini membuat kita kufur nikmat.
Ini adalah ujian untuk kita semua.
Tapi aku tidak habis pikir.
Kenapa para rakyat Pajajaran?
Sangat membenci dengan Pajajaran.
Keluarga besar Pajajaran.
Pasti ada sesuatu di balik semua ini.
Tidak mungkin ada asap.
Kalau tidak ada bara api.
Apa yang sedang
Sangat begitu serius.
Kamu benar, Raden.
Aku harus menyelidikinya.
Aku harus tahu.
Sebenarnya apa yang sedang terjadi?
Aku temani Nimas.